Ya, gaung Piala Dunia yang akan disiarkan oleh Transmedia Group makin terasa.
Misalnya di Kelurahan Pekiringan, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Warga menyambutnya dengan menghiasi gang-gang dengan mural yang bertemakan Piala Dunia.
Seperti inilah kondisi di Gang Damai, Kelurahan Pekiringan, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Sejumlah warga sibuk menghiasi gang tersebut dengan mural atau lukisan tiga dimensi di tembok.
Semua ini untuk meramaikan Piala Dunia 2018 yang akan berlangsung beberapa pekan lagi.
Beberapa atribut Piala Dunia terlihat jelas.
Ada juga sosok punakawan yang tengah bermain sepak bola yang dikemas secara menarik.
Tidak ketinggalan gambar udang yang merupakan ikon dari kota Cirebon turut menjadi pilihan warga.
Semua ini merupakan ide dan kreasi warga sekitar dengan tujuan memperindah suasana gang.
Yang sebelumnya berisi coret-coretan yang tidak jelas.
Sementara untuk biaya dikumpulkan secara swadaya dan bantuan dari sejumlah pihak yang mendukung.
Melihat banyak sekali gang-gang yang banyak tulisan-tulisan yang kotor dan tidak termanfaatkan.
Akhirnya kita manfaatkan untuk sebuah spot.
Gimana caranya gang itu kita jadikan spot untuk tempat berkumpulnya anak-anak.
Sekarang karena sangat sulit sekali mencari tempat berkumpul anak-anak.
Sehingga kita sulap setiap gang di Kelurahan Pekiringan ini menjadi spot-spot foto.
Yang memang bisa jadi tempat bermain untuk anak-anak maupun orang.

Indonesia bukan peserta Piala Dunia 2018.
Masyarakat Indonesia selalu menyambut perhelatan sepak bola bergengsi ini dengan berbagai cara.
Termasuk menghiasi kampung dengan tema Piala Dunia.
Tak hanya bertema Piala Dunia, sejumlah gang lain juga dihiasi mural tiga dimensi yang cukup menarik.
Hal ini pun kerap dimanfaatkan warga untuk sekedar menikmati keindahan gambar atau berfoto.
Jerry Komara, Cirebon, Jawa Barat.